Presiden Joko Widodo mendorong keberlanjutan penyediaan transportasi modern, nyaman, dan terintegrasi khususnya di DKI Jakarta.
Saat ini pembangunan transportasi moda raya terpadu MRT Jakarta fase 2A sedang berlangsung untuk melanjutkan MRT fase 1 yang telah beroperasi.
Hal ini disampaikan Jokowi saat peluncuran Tunnel Boring Machine atau TBM MRT Jakarta fase 2A di stasiun MRT Bundaran HI Jakarta pada Kamis 24 Februari.
Jokowi menyebut MRT fase 2A terdiri dari 7 stasiun yang meliputi dua segmen.
Yaitu segmen stasiun Bundaran HI hingga Harmoni dan segmen kedua dari stasiun Harmoni hingga stasiun Kota.
Presiden juga mengarahkan agar studi kelayakan untuk East West Line segera diselesaikan agar DKI Jakarta memiliki transportasi modern dan terintegrasi.
Presiden berharap agar pembangunan jalur MRT Jakarta akan terus berlanjut ke fase 2B.
Akan memulai dari Bundaran HI menuju ke kota. Ada 7 stasiun yang nanti akan dilewati. Di Stasiun Thamrin, kemudian Stasiun Monas, kemudian Stasiun Harmoni, Stasiun Sawah Besar, Stasiun Mangga Besar, dan kemudian Stasiun Glodok dan Stasiun Kota.
Kita harapkan dengan telah dilanjutkannya pada fase 2A ini, nantinya juga bisa diteruskan ke fase 2B dari Harmoni.
Dari kota menuju ke Ancol Barat.